Kepada Jenderal Andika Perkasa. Dikabarkan sejumlah kursi kementerian bakal dikocok ulang dan akan diisi nama baru. Politikus PDIP yang juga mantan juru bicara Presiden Johan Budi SP menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan pada Rabu siang.
Anggota Komisi 3 DPR RI ini mengaku pertemuannya dengan Presiden tidak membahas masalah isu jabatan wakil menteri.
Selain bersilaturahmi bersama Presiden Jokowi,
Ia menyatakan membahas masalah yang menjadi tugasnya sebagai anggota legislatif.
Gak ada hubungan sama itu. Sekali lagi, beberapa waktu yang lalu kan saya mengkomunikasikan ke protokol, saya ingin menghadap Pak Presiden, silaturahmi juga ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Saya bilang.
Kemudian semalam direspon, saya diterima hari ini, hari Rabu, di Istana Merdeka.
Jangan di ke mana-mana.
Saya hanya dengan Pak Presiden tadi.
Menteri Sekretaris Negara Pratikno menepis isu akan adanya reshuffle kabinet pada Rabu 8 Desember mendatang.
Hingga saat ini Presiden belum memberi arahan.
Ataupun menyampaikan pesan menyangkut adanya perombakan kabinet dalam waktu dekat.
Setahu saya tidak ada rencana tersebut.
Jadi pokoknya semua menteri tetap bekerja seperti biasanya.
Semua wamen tetap bekerja seperti biasanya.
Jadi kita juga terus waspada.
Apalagi ini kan ada di COVID itu.
Ada varian baru Omikron, kita juga harus waspada.
Apalagi kemudian ada Nataru ya, libur Natal dan tahun baru.
Jadi kita antisipasi.
Jadi bagaimana perekonomian tetap bergerak, tetapi COVID tetap terkendali.
Jadi semua fokus bekerja.
Sementara itu, Partai Gerindra mempercayakan sepenuhnya rencana reshuffle Kabinet Indonesia Maju kepada Presiden Jokowi.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan,
Gerindra tak berusaha mempengaruhi keputusan.
Gerindra percaya sepenuhnya kepada Presiden Pak Jokowi.
Untuk melakukan tindakan apa saja sebagai pemegang, sebagai kepala pemerintahan.
Apakah mau melakukan reshuffle, kementerian apa saja, penggantinya siapa.
Sepenuhnya kami menyerahkan kepada Presiden karena itu adalah hak prerogatif Presiden.
Sehingga kami tidak berusaha mempengaruhi.
Tidak berusaha, enggak.
Pokoknya kami percaya sepenuhnya kepada Presiden.
Kabar mengenai reshuffle kabinet berembus kencang sejak 2 bulan lalu.
Terlebih setelah PAN bergabung dengan Kabinet Indonesia Maju.
Kursi Wakil Menteri ESDM yang sudah disiapkan Jokowi lewat Perpres baru pun disebut-sebut berkaitan dengan reshuffle.
Merujuk pada kebiasaan Presiden Jokowi dalam melakukan reshuffle, 8 Desember adalah Rabu Pon.
Akankah Presiden mengumumkan perombakan kabinet pada hari itu?
Tim Liputan CNN Indonesia.